Saya kan sudah beberapa kali juga, yang terakhir itu saya di sini dalam khusus.
Mungkin saya belum pernah cetak gol ya, mungkin karena itu saya baru merasakan enak main bola.
Dua pertandingan kemarin dan saya harap saya di sini bisa mencetak gol lebih banyak dan saya terus.
Dan yang untuk ini untuk keluarga, istri dan anak dan masyarakat Indonesia.